Baik, melalui sambungan telepon saat ini sudah ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Poyuono.
Selamat malam, Pak Arief.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik Pak Arief, bagaimana Anda menilai, terutama Partai Gerindra begitu ya, menilai insiden yang terjadi kemarin?
Soal pengadangan Pak Anies Baswedan.
Pertama-tama adalah selamat dulu kepada Persija Jakarta.
Dan juga selamat kepada Bali United ya.
Artinya dua-duanya menang, sama-sama menang.
Menangnya begini loh, pertandingan ini cukup damai, tidak rusuh.
Kan biasanya rusuh tuh.
Kalau rusuh kan biasanya gubernurnya pening gitu.
Nah, terkait pencegahan Anies Baswedan oleh Paspampres.
Tadi kan ketua SC-nya Maruarar Sirait sudah minta maaf.
Artinya mungkin saja itu sebuah kesalahan teknis.
Dan tidak perlu juga misalnya mengatakan ini sebuah.
Mungkin saja Bang Maruara tidak terlalu teliti.
Di dalam melakukan proses protokoler pada saat pemberian piala presiden oleh Presiden Joko Widodo.
Kepada tim yang memenangkan pertandingan sepak bola tersebut.
Misalnya kalau dikatakan ada muatan politis ya.
Mungkin saja itu bagaimana, Pak Arief?
Ya mungkin saja begini loh ya.
Misalnya ya yang saya takutkan ini kan Paspampres memberhentikan Anies Baswedan kan ini.
Jangan-jangan kan ini atas perintah atasannya.
Bukan atas perintah Pak Ara ya kan.
Tetapi bisa aja atas perintah istana.
Nah, ini kan yang harus kita duga-duga.
Tapi sih saya.
Tidak curiga seperti itu ya.
Kalau saya lihat sih Joko Widodo sendiri kan sebenarnya adalah sahabatnya Anies.
Sama-sama pernah Anies juga menjadi anak buahnya Joko Widodo.
Jadi kalau saya lihat.
Kalau memang ini ada muatannya politis.
Ya jangan sampailah terjadi.
Sepak bola kita ini kan ingin maju.
Sepak bola dijadikan ajang politik.
Ya akhirnya sepak bola kita tidak akan pernah maju.
Kalau kita ingin jadikan sepak bola sebagai industri.
Ya jangan dipolitisasi.
Jangan melakukan politik identitas.
Ya, artinya syarat terhadap.
Parpol atau misalnya kepada seseorang.
Nah, ini yang harus dicegah.
Ya, udahlah ini kita lupakan saja.
Ya kan ini hal kecil.
Ini nggak penting.
Yang penting bagaimana bahwasannya pertandingan tersebut berjalan dengan sukses.
Tidak ada kerusuhan ya.
Artinya ya Pak Maruara Sirait juga sudah minta maaf.
Karena dia tidak mengerti protokoler katanya.
Oke, Pak Ari, tapi.
Tapi ini menarik, Pak Arief.
Juga agak.
Bertentangan sebenarnya dengan apa yang disampaikan oleh Wakil Ketua Umum Gerindra juga.
Yang menilai bahwa ada muatan politis di dalam peristiwa pengadangan atau insiden pengadangan kemarin begitu.
Pak Arief, bagaimana Anda melihat ini?
Ya, itu bisa jadi ya.
Karena ini kan yang mencegat Paspampres.
Tapi memang kalau setahu saya.
Ya, biasanya memang itu sudah tugasnya Paspampres.
Tetapi Paspampres harusnya juga lebih jeli.
Yang datang ke situ itu siapa?
Kalau misalnya saya yang nggak dikenal gitu kan.
Mungkin saya dicegat.
Lah ini Anies Baswedan, gubernur.
Yang duduk bersebelahan juga ya.
Yang duduk bersebelahan.
Terus Anies Baswedan bukan teroris.
Ya kan, ini gubernur Jakarta.
Ya, artinya Gubernur Jakarta.
Gubernur yang memimpin wilayah Jakarta.
Yang kebetulan kesebelasan Persija atau Jackmania.
Itu masuk final.
Dan penyelenggaraannya juga di Jakarta.
Nah ini Paspampres pasti ada yang nyuruh.
Nggak mungkin gitu ya.
Sekarang secara ini aja.
Apa namanya, semacam.
Yang kita cari ini yang nyuruh ini Pak Arief.
Kalau menurut Anda siapa yang menyuruh ini, Pak Arief?
Ya pasti ada orang yang menyuruh yang pasti atasannya Paspampres.
Kalau tadi Pak Maruarar Sirait sebagai ketua steering committee.
Begitu kan menyatakan bahwa Paspampres ini menerima.
Daftar nama-nama yang mendampingi presiden ke podium.
Itu dari dirinya sebagai ketua steering committee begitu, Pak.
Nah ya artinya kenapa ARA tidak memasukkan Anies Baswedan?
Nah, ini yang bisa di akhirnya dipelintir menjadi.
Mengatakan bahwa pada saat penyerahan Piala Presiden ini.
Artinya ada sebuah tujuan atau politisasi untuk memalukan Anies.
Ya kan, nah ini kalau memang hal seperti itu ya sah saja.
Kawan saya Fadli John mengatakan bahwa.
Ini sebuah politisasi.
Ya kan kalau saya sih nggak ke situ.
Saya melihatnya bahwasannya.
Orang yang mengatur Paspampres ini atau Paspampresnya.
Ya kan, Anies berapa kali masuk ke istana kan.
Anies berapa kali ketemu Pak Joko Widodo kan.
Ya, tapi kan saya juga tadi mendengar pernyataannya Mas Anies ya.
Artinya Mas Anies juga nggak ada masalah kok.
Ya kan, yang penting kan pertandingan ini berjalan lancar.
Ya kan, tidak ada kerusuhan.
Ya kan, monggo aja semua.
Dikatakan politisasi ya tadi mungkin saja ya.
Buat apa sekarang Marwara mengundang Anies Baswedan misalnya untuk menonton?
Kalau akhirnya pada penyerahan piala Anies tidak dicegat oleh Paspampres.
Ini suatu hal yang untuk membuat malu Anies.
Anies kan nggak mempermasalahkan itu.
Ya kan, artinya ya.
Yang penting selamat kepada Persija.
Selamat kepada masyarakat Jakarta.
Selamat kepada masyarakat Gola.
Gerindra tidak mempermasalahkan itu.
Tapi Gerindra sendiri melihat tadi kan Anda Pak Arief menyebut bahwa.
Ini sebenarnya persoalan kecil.
Tidak perlu dibesar-besarkan lagi begitu ya, Pak Arief ya. Tapi
Tapi di satu sisi menurut Anda dengan peristiwa semacam ini.
Kalau kemudian dirunut indikasi indikasi yang dari Pak Arief sendiri ya.
Pak Anies itu kan juga merupakan gubernur.
Duduknya bersebelahan dengan Pak Jokowi selama pertandingan berlangsung.
Dan sudah beberapa kali ke istana.
Jelas artinya posisi Pak Anies di situ sebagai gubernur.
Sementara ada timnya bermain di situ.
Bermain juga di Jakarta di wilayah tempat Pak Anies memimpin begitu.
Nah, ketika indikasi indikasi tersebut disampaikan.
Tapi Anda melihat tadi persoalan itu sebuah persoalan yang kecil.
Ini tetap persoalan yang layak, bukan layak.
Apa namanya, etis terjadi tidak secara etika politik misalnya?
Secara etika ya.
Nggak etis ya.
Artinya sebuah event olahraga kok dijadikan ajang politik.
Atau ajang kebencian terhadap Anies.
Justru kita harus tanya kepada Paspampres.
Siapa yang nyuruh mencegat Anies?
Ketika dia duduk sama Pak Joko Widodo kan kenapa Paspampres nggak mencegat?
Sebelah-sebelahan, kenapa nggak dicegat?
Dari situ kan.
Nah, ini yang harus, tapi ginilah ya.
Ini sebuah persoalan yang kecil dan sudah lalu.
Dan sebenarnya kalau dipersoalkan juga nggak ada artinya.
Gitu kan, nggak ada gunanya gitu kan.
Walaupun ini sudah masuk tahun politik.
Artinya apa pun bisa dikatakan sebuah peristiwa politik.
Kalau saya melihat tadi alasannya Maruara dia sudah minta maaf.
Artinya mungkin dia lupa kalau di situ ada Anies, Gubernur Jakarta.
Jadi ya kita harap maklum lah kan.
Namanya dia sedang berkuasa kan.
Jadi ya ingatnya yang kawan-kawannya saja dibanding oposisi-oposisi.
Tapi di luaran, di media sosial, bahkan dan lain sebagainya.
Ya, ini kita mencoba melihat fakta di berbagai media sosial.
Yang banyak yang kemudian mempertanyakan.
Memalah dengan menyikapinya dengan membandingkan begitu, Pak Arief.
Misalnya pada Piala Presiden 2015 yang lalu.
Di situ jelas kemudian presiden didampingi oleh Gubernur Ahok.
Gubernur Basuki Cahayapurnama begitu ya.
Kemudian saat menyerahkan hadiah pun walaupun Persija tidak menang.
Tapi diajak juga turun.
Bahkan ada gubernur wilayah yang lain seperti Jawa Barat.
Yang juga diajak untuk ke podium bersama-sama.
Ini berbeda dengan yang terjadi kemarin.
Pada hari Sabtu.
Anies Baswedan tidak diajak turun, bahkan di stop.
Bukan tidak hanya diajak tapi di stop oleh Paspampres.
Nah, apakah ini lebih dengan pertimbangan ini?
Pembandingan 2015 lalu.
Lebih kepada soal teknis ataukah kental nuansa politiknya malah sekarang?
Dengan adanya faktor itu.
Kalau bandingkan apple to apple dengan presiden yang lalu.
Ya ini kental dengan nuansa politik ya.
Artinya tetapi kan kita tidak mau menanggapi ini sebagai persoalan politik.
Ya, kami melihatnya tadi bahwasannya ini merupakan kealfaan daripada SC.
Memasukkan Anies sebagai seseorang yang mendampingi Presiden Joko Widodo.
Untuk datang ke podium menyerahkan pialanya kan.
Kalau kemarin yang tahun lalu itu gerombolan itu ya wajar.
Mereka kan satu grup.
Jadi ada semacam kompakan mungkin kan.
Karena sekarang mungkin Anies dianggap oposisi.
Artinya nanti dianggap Anies akan menumpang tebar pesona.
Saya rasa kan enggak.
Nah, itu mungkin yang ditakutkan oleh kawan-kawan penguasa.
Jangan sampai ini menjadi ajang politiknya Anies.
Nantinya kan padahal Anies sendiri juga nggak ada masalah.
Ke depan ya kan.
Janganlah sebuah event-event olahraga ini dijadikan ajang-ajang politik di Indonesia ya.
Artinya ya aneh juga ya.
Masa gubernur dicegat?
Gubernur yang punya wilayah.
Kan aneh mendampingi presiden.
Kalau di Amerika tuh justru sama-sama gitu kan.
Jadi kita berbeda partai politik.
Kita berbeda dukungan.
Di dalam setiap event-event olahraga menjadi sebuah antipati gitu loh.
Kalau saya sih nggak mencurigai ya.
Tapi ya itulah yang terjadi.
Biarkan masyarakat yang menilai.
Ya, artinya bagaimana Presiden Joko Widodo kelihatannya sudah ketakutan mau kalah gitu loh.
Oh, sampai ke sana ya kawat ininya melihatnya.
Udah ketakutan mau kalah kan grup-grupnya kan.
artinya kan di dua ribu sembilan belas
Jadi ya saya wajar aja lah.
Seperti itu kan.
Tapi saya sih tidak menganggap itu sebagai hal yang besar ya.
Itu kecil ya yang paling.
Yang paling penting adalah bahwa penyelenggaraan sepak bola itu berjalan lancar.
Itu aja paling penting.
Pak Arief, kita tahan dulu ya.
Nanti kita akan bergabung juga.
Yang sudah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon, Ketua Steering Committee Piala Presiden tahun 2018.
Bang Ara ini nanti langsung akan memberikan klarifikasinya setelah jeda berikut.
Baik, untuk mengklarifikasi sejumlah sorotan dan tudingan, kita terhubung dengan Ketua Steering Committee Piala Presiden tahun 2018.
Selamat malam, Bang Ara.
Bang Ara, selamat malam.
Terputus ya kendala sambungan dengan Maruarar Sirait.
Kita kembali dulu ke Pak Arief Poyuono.
Jadi bagaimana seharusnya Pak Arief menyikapi insiden kemarin kalau katakanlah ini masalah kecil, insiden kecil.
Tapi bisa saja, apakah mungkin bisa saja terulang ulang kembali peristiwa peristiwa yang mungkin bisa bersembunyi.
apa yang akan terjadi
Alasan teknis.
Misalnya dengan.
Hal yang serupa terjadi.
Mungkin di.
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
Saya harap nanti di event ke depan Piala Presiden lagi ya, saya rasa SC harus lebih profesional ya kalau seperti ini.
Kan kelihatannya SD.
nanti siapa groteg

Artinya ya ini diharap maklum kan ya.
Artinya kan apalagi kan penyelenggara sepak bola itu yang SC-nya itu belum profesional.
Ya kan, belum seperti kayak Liga Inggris atau Liga Italia kan. Jadi mereka lupa.
Jadi kalau dalam konteks argumen ini berarti bukan Paspampres yang bersalah berarti ya Pak Arief ya?
Bukan Paspampres juga saya rasa.
Kalau Paspampres itu kan.
Kalau nggak ada yang nyuruh pasti nggak dicegat.
Ya kan, pasti ada yang nyuruh.
Wong saya ketemu Joko Widodo aja langsung bisa salaman.
Dulu saya ketemu Pak SBY aja tanpa ada daftar Pak SBY ketemu saya langsung salaman.
Nggak ada masalah gitu loh.
Ya kan karena mereka tahu misalnya waktu saya kunjungan sama Pak SBY ke mana gitu kan dalam hari buruh gitu kan.
Tapi apa sih menurut Anda Pak Arief keuntungan yang dicegah itu?
Katakanlah tadi kan misalnya ini masuk ke dugaan politis ya.
Apa sih yang kalau keuntungan yang didapat kalau kemudian naik ke podium memberikan selamat kepada tim yang juara dalam Piala Presiden ini?
Apa keuntungan politis apa yang bisa diambil?
Ya, keuntungannya.
Kalau misalnya Anies berada di sana.
Keuntungannya kan salah satunya begini loh.
Dianggapnya Anies itu akan tebar pesona, padahal orang Anies tidak seperti itu.
Dipikirkan Anies akan numpang tenar di sampingnya Pak Joko Widodo menyerahkan apa namanya piala.
Enggak lah, Anies sudah dikenal sejak pilkada kan.
Artinya kedua mungkin kan ini akan menjadi event atau sumbangan bagi Joko Widodo sendiri tanpa ada yang lain gitu kan.
Atau ini sebagai namanya juga Piala Presiden ya, yang nyerahin ya harus presiden, nggak perlu didampingin siapa-siapa gitu kan.
Mungkin tujuannya seperti itu, ingin menjual Joko Widodo di mata publik.
Ya kan, bahwa berhasil menyelenggarakan sepak bola dengan baik.
Ya kan gitu aja.
Tapi dengan adanya pengadangan Anies seperti ini, bukankah benefit politik juga didapatkan oleh Pak Anies Baswedan dan juga mungkin pendukungnya seperti Gerindra dan PKS?
Kalau kita sih nggak merasa begitu ya.
Kalau kita ya, artinya Anies juga nggak merasa seperti itu ya.
Artinya sih kita melihat olahraga itu sebagai sebuah bidang profesional ya.
Bukan bidang politik.
Artinya kita tidak suka melakukan politisasi terhadap olahraga ya.
Karena olahraga itu ya harus profesional.
Tidak boleh berkaitan dengan politik.
Tetapi kalau kita lihat dari SC-nya kan orang orang politik.
Ya kan, artinya ini kan kental dengan politik ya.
Yang profesional aja yang menjadi.
Yang profesional aja yang SD kan.
Misalnya pemain bola gitu kan.
Atau pelatih bola gitu kan.
Wasit gitu kan.
Terima kasih Pak Arief Poyono telah memberikan tanggapan atas insiden yang terjadi kemarin.
Bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih Pak Arief Poyono.